Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.
Yang terhormat Saudara Presiden Republik Indonesia.
Beserta Ibu Negara.
Saudara Wakil Presiden Republik Indonesia.
Beserta Ibu Mufidah Jusuf Kalla, Presiden ketiga.
Kelima, Ibu Megawati Soekarno Putri.
Bapak Try Sutrisno.
Bapak Wakil Presiden ke-9.
Bapak Hamzah Has.
Pimpinan lembaga tinggi negara.
MPR, DPR, DPD, BPK, MA, MK, dan KY.
Yang Mulia para duta besar atau kepala perwakilan negara sahabat.
Para anggota DPD RI dan DPR RI.
Para mantan Ketua MPR RI.
Mantan Ketua DPR RI.
Mantan Ketua DPD RI.
Gubernur Bank Indonesia.
Para Menteri Kabinet Kerja.
Serta kedua dan anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Ketua Umum PDIP Perjuangan.
Ketua Umum Partai Golkar.
Ketua Umum Partai Gerindra.
Ketua Umum Partai Nasdem, Ketua Umum Partai Demokrat, Ketua Umum Partai PAN, Ketua Umum PKB, Ketua Umum PKS, Ketua Umum P3, dan Ketua Umum Partai Hanura.
ketua umum partai nasdem ketua umum pkb dan ketua umum pks ketua umum pks dan ketua umum pks
Para gubernur dari seluruh Indonesia, tokoh-tokoh agama dan undangan yang berbahagia, segenap wartawan, saudara sebangsa dan setanah air.
Mengawali acara ini, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa.
Karena atas berkat rahmat dan hidayahnya, kita semua dapat menghadiri.

Sidang bersama DPD RI dan DPR RI ini dalam keadaan sehat walafiat.
Agenda tunggal sidang bersama ini adalah mendengarkan pidato kenegaraan Presiden dalam rangka hari ulang tahun ke-74 Republik Indonesia.
Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Maka sidang bersama, Sidang Perwakilan Daerah dan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Tahun 2019 secara resmi saya nyatakan dibuka dan terbuka untuk umum.
Sidang bersama ini merupakan amanat dari pasal 228 dan pasal 293 Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2008.
Tentang perubahan kedua atas Undang-Undang 17 Nomor 17.
Tahun 2014 tentang MPR, DPR, DPD, dan DPRD.
Seluruh rangkaian sidang bersama ini juga diikuti oleh para gubernur, wakil gubernur, DPRD,
Provinsi seluruh Indonesia, para bupati dan wali kota.
Serta DPRD Kabupaten Kota melalui rapat paripurna istimewa DPRD di setiap daerah.
Selanjutnya mewakili DPD RI.
Dan DPR RI, kami mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia.
Tahun ini rangkaian kegiatan peringatan kemerdekaan.
Dengan Republik Indonesia mengambil tema.
Sumber daya manusia unggul, manusia maju.
Semoga dalam usia yang ke-70.
Republik Indonesia ini, kita semua tetap dalam semangat yang sama.
Dalam mewujudkan tujuan didirikannya Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Sebagaimana yang telah kita lalui bersama.
Kita baru saja melaksanakan Pilpres dan Pileg yang dilaksanakan secara serentak.
Patut kita bersyukur.
Meskipun baru pertama kali.
Namun agenda tersebut berlangsung secara luber dan jurdil.
Serta mendapatkan apresiasi yang luar biasa dari seluruh rakyat Indonesia.
Tingkat partisipasi pemilih yang mencapai 81%.
Adalah wujud apresiasi sekaligus cermin atas tingginya tingkat kesadaran masyarakat.
Dalam ikut membangun demokrasi.
Dan tentu saja hal itu juga tidak terlepas dari peran para penyelenggara pemilu.
Termasuk di dalamnya adalah para petugas pemilu 2019 yang telah wafat dalam tugasnya menjaga demokrasi.
Oleh karena itu, selain untaian doa,
Mari kita wujudkan cita-cita mereka terhadap beberapa.

Rakyat sebagai pemegang kedaulatan tertinggi harus menikmati buah demokrasi.
Dan buah dari demokrasi itu adalah terciptanya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Itulah komitmen DPR RI, DPD RI sebagai lembaga perwakilan rakyat dan daerah.
Kami meyakini bahwa kebinekaan yang ika hanya akan menjadi fakta jika pembangunan dilaksanakan secara merata.
Dan Indonesia akan tetap menjadi Indonesia jika murahnya sandang, pangan, dan papan.
Itu terjadi dari Sabang sampai Merauke dan dari Miangas sampai Pulau Rote.
Terkait dengan hal itu,
Kita juga patut bergembira bahwa pemerintah Presiden Jokowi telah istiqomah dalam menjalankan visi dan misinya.
Ya, mau tepuk-tepuk aja, jangan malu-malu, nggak apa-apa.
Sekaligus menurunkan tingkat kemiskinan.
Adalah prestasi yang patut diapresiasi.
Dengan prinsip desa maju, wong cilik gemuyu.
Kami juga mengapresiasi atas telah tersalurnya anggaran dana desa hingga mencapai 257 triliun.
Dan dengan keyakinan bahwa Indonesia akan maju jika daerah-daerahnya maju.
Maka kami mendorong agar dalam 5 tahun ke depan alokasi dana desa tersebut dapat terus ditingkatkan.
Termasuk dukungan pemerintah terhadap usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM sebagai salah satu unsur penting dalam mendukung perekonomian nasional.
Di sisi lain, yang perlu mendapat perhatian adalah pembentukan regulasi khusus terkait dengan pembangunan daerah kepulauan sebagai salah satu solusi yang menghilangkan kesenjangan.
Kami mendukung rencana pemerintah untuk segera merealisasikan pemindahan ibu kota negara ke Pulau Kalimantan.
Terkait hal itu semua, DPD RI sebagai
kami mendukung rencana pemerintah untuk segera merealisasikan pemindahan ibu kota negara ke pulau kalimantan
Dan dalam memperjuangkan aspirasi masyarakat dan daerah yang ada di seluruh wilayah Indonesia.

Dengan fungsi pengawasan yang ada, kami akan melakukan pemantauan dan evaluasi atas Raperda dan Perda.
Sebagaimana amanat Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Tentang perubahan kedua atas Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2004.
Tentang MPR, DPR, DPD, dan DPRD.
DPD RI merasa perlu melakukan hal-hal guna memastikan.
Bahwa seluruh daerah yang ada agar tetap dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Saudara Presiden, Saudara Wakil Presiden, dan hadirin sekalian yang saya hormati.
Selain isu demokrasi, keadilan, dan pemerataan pembangunan,
Hal strategis lainnya adalah keberdikarian ekonomi.
Diperlukan niat dan nyali yang besar untuk mewujudkan ekonomi berdikari.
Sebagai kekuatan utama dalam membangun bangsa.
Karena pemerintah telah berhasil mengambil alih 51% saham PT Freeport.
Kami juga bersyukur kepada DPD RI telah berhasil memfasilitasi pertemuan antara pemerintah.
Dengan Provinsi Papua dengan PT Freeport terkait pembayaran pajak air permukaan.
Ke depan, segala upaya kita.
Dalam rangka membangun kedaulatan energi, kedaulatan pangan.
Hingga kedaulatan politik sebagai bangsa harus menjadi perhatian kita semua.
Kenaikan harga minyak 8 tahun terakhir telah menyadarkan kita.
Tentang perlunya pengembangan energi alternatif.
Dalam hal ini membangun pembangkit tenaga nuklir, energi baru dan terbarukan.
Bukan saja memberikan manfaat yang besar bagi masyarakat dan industri saja.
Lebih dari itu, hal tersebut juga membuka peluang investasi jangka panjang di Indonesia.
Selain itu, pembangunan pembangkit tenaga nuklir ini juga merupakan langkah strategis.
Yang sejalan dengan upaya pemerintah dalam melakukan ekspor sumber daya alam.
Sebagai contoh, rencana pengembangan boksit menjadi aluminium di Kalimantan Barat.
Memerlukan energi skala besar, stabil, murah, dan bebas polusi.
Hal tersebut hanya akan dapat dipenuhi jika kita membangun energi baru dan terbarukan.
Melalui pembangkit tenaga nuklir dan mengakhiri secara bertahap penggunaan energi fosil.
Untuk itu, DPD mendukung pembangunan PLTN di Kabupaten Bengkayang, Provinsi Kalimantan Barat.
Dan kabupaten kota lainnya di Indonesia ini.
Hal ini sesuai dengan hasil kajian dan riset tim penyiapan pembangunan PLTN dan komersialisasi.
Bahwa Kabupaten Bengkayang layak untuk dijadikan percontohan.
Hasil riset menyatakan 87% masyarakat Provinsi Kalimantan Barat setuju pembangunan PLTN tersebut guna mendukung industrialisasi dan mensejahterakan rakyat dan masyarakat.
Sedangkan di sektor pangan, kami mengajak semua pihak dapat mengawal RUU Kedaulatan Pangan.
Kita harus memastikan bahwa kebutuhan pangan masyarakat harus selalu terpenuhi di waktu yang sama dan harus segera menghentikan impor, impor, impor.
Jika petani sejahtera, maka negara akan aman sentosa.
Khusus mengenai kedaulatan politik, kami akan selalu mendukung politik.
Luar negeri bebas aktif yang dijalankan oleh pemerintah. Posisi Indonesia yang telah berhasil menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB tahun 2019 dan 2020 harus dapat menjadi alat dalam mewujudkan ketertiban dunia yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial.
DPD RI, DPR RI terus bersinergi melakukan komunikasi politik dengan parlemen sedunia.
Komunikasi politik tersebut dilakukan melalui forum-forum antara parlemen seperti AIPO, IPO, AIPA, dan lain-lain.
Pada kesempatan ini DPD RI menyampaikan terima kasih kepada Dewan Federasi Rusia.
Yang telah memberikan kesempatan.
Kepada DPD RI untuk menyampaikan pidato di hadapan sidang paripurnanya pada bulan Oktober 2018 yang lalu.
Sebagaimana yang dilakukan oleh Presiden Soekarno pada tahun 1995.
Saudara Presiden, Saudara Wakil Presiden, dan hadirin sidang yang mulia.
Selain berbagai keberhasilan.
Yang berada permasalahan di atas.
Dalam era globalisasi ini,
Negara kita juga memiliki tantangan berat yang lain.
Tantangan berat tersebut adalah merebaknya dua paham besar.
Yakni liberalisasi dan paham radikal.
Atas nama kebebasan dan demokrasi.
Dua paham ini telah bergejolak secara radikal ke anak-anak ibu.

Dua paham tersebut telah masuk ke masyarakat.
Kita dengan mempertentangkan antara Pancasila dan agama.
Pancasila sebagai solusi bijak yang telah menjadi konsensus final.
Kita dalam bernegara telah dikaburkan oleh mereka.
Sungguh ini merupakan tantangan besar buat kita semua.
Jika kita lengah, tidak mustahil Indonesia.
Pancasila sebagai filsafat.
Kita dalam bernegara harus terimplementasi.
Secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Di semua lapisan masyarakat.
Mulai dari kalangan elit hingga masyarakat.
Yang bersandal jepit.
Mulai dari anak-anak dan remaja.
Hingga kalangan yang sudah.
Dewasa.
Nation and character building harus menjadi bagian dalam upaya.
Meningkatkan sumber daya manusia di Indonesia ini.
Dunia pendidikan kita harus selalu melahirkan generasi.
Yang berjiwa Indonesia, berjiwa Pancasila.
Sangat relevan pesan dari Bung Karno yang mengatakan,
Perjuanganku.
Lebih mudah mengusir penjajah.
Perjuanganmu akan lebih sulit.
Karena melawan bangsamu sendiri.
Pesan itu juga mengingatkan kita.
Tujuan dari
Oleh satu untuk semua.
Semua untuk satu.
Semua untuk semua.
Mari kita syukuri keberagaman ini. Semua telah berhasil mengibarkan sang saka merah putih di tiang-tiang prestasi kebanggaan bangsa. Kami menampilkan putra-putri terbaik kita.
Semua telah berhasil mengibarkan sang saka merah putih.
Di tiang-tiang prestasi kebanggaan bangsa.
Mereka adalah Sebanyak 1.671 orang teladan dari 330 teladan dan Kementerian Dalam Negeri, 170 teladan dari Kementerian Sosial, 445 teladan.
Kementerian Pertanian, 52 teladan dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan. Sosial, 445 teladan tertinggal dan transmigrasi, 16 teladan Kementerian Hukum dan HAM, 20 teladan.
Dari Kementerian Agama, 15 teladan dari Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Remaja, 3 teladan dari Radio Republik Indonesia, dan 84 teladan.
Dari Perpustakaan Nasional.
Dan kami persilakan kepada para teladan untuk berdiri.
Mari kita berikan aplaus yang meriah.
Atas prestasi dan dedikasi mereka.
Kepada bangsa Indonesia.
Saudara Presiden, Saudara Wakil Presiden, dan hadirin sidang yang saya muliakan. Kini sampailah kita pada puncak agenda sidang.